Selanjutnya untuk mengetahui lebih jauh lagi seperti apa sih suasana Natal di New York.
Sudah ada warga negara Indonesia yang tinggal di sana, Hanif Wijaya di New York, Amerika Serikat.
Halo, Hanif, selamat Natal juga.
Boleh dong berbagi sama kita, diceritain kalau Natal di Amerika, khususnya di New York, itu seperti apa sih?
Kemudian saat ini Hanif lagi berada di mana sih?
Oh ya, sebelumnya ini saya ada di Rockefeller Center.
Ini adalah salah satu ikonnya New York buat Christmas.
Jadi salah satu belakang itu adalah Christmas tree terbesar di New York.
Itu setiap Thanksgiving, habis Thanksgiving ada acara untuk menyalakan lampu hias yang ada di pohon Natal itu.
Itu biasanya satu minggu setelah Thanksgiving ya.
Jadi mereka itu kumpul-kumpul, ada acara nyanyi-nyanyi, terus nyalain lampu ini, lampu Natal di sini itu.
Dan di bawahnya itu ada ice skate rink gitu.
Nah, buat orang-orang New York, sebetulnya orang-orang New York itu seperti Jakarta juga pada saat Lebaran.
Di mana orang orangnya pada pulang kampung ibaratnya gitu ya.
Jadi orang-orang yang merayakan Natal di New York itu biasanya pendatang atau turis dari luar negeri gitu.
Jadi di sini rata-rata.
Sepi gitu. Kalau boleh dilihat harga-harga hotel pun turun gitu, lebih murah daripada biasanya.
Oh, justru turun ya di New York sekarang.
Tapi kalau kita ingat Rockefeller Center ini ingatnya Home Alone ya.
Dulu waktu Kevin McAllister ngumpul ketemu ibunya di situ.
Nah, selain tempat ini, tempat mana lagi yang memang menjadi tujuan para wisatawan yang datang ke New York?
New York itu ada selain ini, jadi kalau New York itu kalau Christmas itu biasanya sudah ada banyak ice skating ya.
Salah satunya Rockefeller ini ada Bryant Park, ada juga di Central Park.
Itu ada ice skating, orang pada main ice skating ya di sini.
Juga ada juga pasar-pasar Christmas gitu, seperti pasar malam gitu ya.
Itu buat merayakan Natal gitu. Ada juga di Bryant Park contohnya di Holiday Market.
Juga di tempat-tempat yang lainnya juga.
Jadi ada tempat-tempat membuat wisata juga untuk datang, untuk berkunjung, untuk berbelanja juga khusus buat.
Oke, yang menarik dari perayaan Natal tahun ini ada Boxing Day.
Ini bisa diceritain nggak sih Hanif, Boxing Day itu seperti apa, persiapannya juga seperti apa di sana? Betul, besok.
Jadi Boxing Day itu memang udah setiap tahunnya itu memang parah sekali ya.
Maksudnya dalam artian memang dinanti sekali.
Selain itu juga Christmas biasanya orang-orang kan mendapatkan hadiah ya.
Nah, hadiah yang tidak diinginkan di Amerika itu bisa ditukar gitu.
Nah, selain ditukar juga kadang-kadang hadiah.
Berupa gift card atau kayak kartu gitu ya, gift card.
Jadi bisa dibelanjakan.
Jadi besok setelah Natal, which is hari ini kan, hari ini kita di sini jam 6 tanggal 25 ya.
Jadi orang pun belum bangun, nah mereka buka hadiah, mereka ada hadiah yang tidak mau dibuka.
Besok itu buka lagi toko semua buka, baru mereka tukarkan ke toko-toko.
Jadi mereka benar-benar yang Christmas after sale gitu. Jadi harga pun sangat drastis dan orang tuh.
Udah kayak orang gila semua.
Tapi Hanif sendiri.
Barang pilihan atau produk yang ingin ditemukan ketika Boxing Day ini apa?
Biasanya sih sepatu ya, sneaker, aku suka banget sama sneaker sama gadget ya.
Juga itu murah-murah. Sampai TV aja ada yang 5 juta 60 inci.
Itu benar-benar luar biasa murah banget.
Tapi ya terbatas.
Yang di Rockefeller ini dilakukannya 10 hari setelah Thanksgiving atau semacamnya begitu.
Makanan yang disiapkan ketika Natal juga serupa nggak sih kayak Thanksgiving?
Beda, kalau Thanksgiving lebih ke turkey ya, lebih ke kalkun.
Kalau ini lebih ke.
Cuman tadi aku Muslim jadi tidak merayakan.
Jadi kadang-kadang sosis gitu.
Sebenarnya macam-macam.
Macam lah, beda-beda.
Oke, pasti seru banget ya di sana. Tapi memang beda.
Beda antara tradisi Thanksgiving sama tradisi Christmas, makanannya berbeda.
Makanannya jauh beda ya.
Hanif Wijaya, warga negara Indonesia yang ada di New York.
Terima kasih banyak sudah ngobrol-ngobrol bareng di CNN Indonesia Connected.